Sebanyak 270 personel keamanan dari unsur Polri dan TNI disiagakan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk mengamankan sidang pembacaan nota pembelaan Aman Abdurrahman, terdakwa otak bom Thamrin Januari 2016 lalu.
Apel terbatas dengan melibatkan 270 personel yang terdiri dari unsur Polri dan TNI berlangsung pukul 6.30 pagi tadi.
Di lapangan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sejak pekan lalu pengamanan ditambah 100 personil menyusul digelarnya sidang terdakwa Bom Thamrin Aman Abdurrahman.
Pengamanan terbagi atas 4 ring, ring 1 dan 2 berada di dalam gedung antara lain di lantai 1 dan 2.
Kemudian ring 3 berada di depan halaman gedung, sementara ring 4 di luar pagar gedung.